Ini ada kabar berduka dari dunia musik dunia.
Musisi legendaris Prince meninggal dunia di usia 57 tahun di Minnesota, Amerika Serikat.
Ya, belum diketahui ini Eva, apa penyebab kematian musisi pop itu.
Namun kematiannya disambut duka para penggemarnya dengan cara yang berbeda.
Superstar pop inovatif yang eksentrik dalam menulis lagu dan berpenampilan ini.
Meninggal dalam usia 57 tahun di kediamannya.
Para penggemar meletakkan karangan bunga sebagai tanda berkabung.
Atas kepergian salah satu legenda musik dunia ini.
Ya, sementara itu sebagian penggemar berkumpul di depan Teater Apollo Harlem.
Para penggemar menari dan menyanyikan lagu hit Prince yang legendaris.
Hal yang sama terjadi di kota Los Angeles.
Para penggemar berkumpul dan di Leimert Park setelah berita kematian Prince ini menyebar.
Mereka menyanyikan lagu-lagu Prince sambil menari.
Hal ini ditunjukkan untuk menghormati karya-karya Prince yang melegenda.
Dalam beberapa bulan terakhir ini memang dunia kehilangan sejumlah legenda musik.
Seperti David Bowie yang meninggal pada 10 Januari lalu.